Presiden Ukraina yakin satu-satunya cara mengakhiri perang yang berkecamuk di negaranya adalah dengan bertemu langsung dengan Presiden Rusia.
Akan tetapi juru bicara Kremlin merespon sampai saat ini belum ada sinyal kuat kedua pemimpin negara dapat menggelar pertemuan damai.
Memasuki pekan keempat invasi Rusia ke Ukraina, militer negeri beruang merah belum menunjukkan sinyal kuat menghentikan serangannya.
Selasa 22 Maret, pabrik dan bangunan industri di Mariupol menjadi sasaran agresi Rusia.
Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky pada Senin meyakini satu-satunya cara untuk mengakhiri agresi Rusia ke negaranya adalah dengan negosiasi dan perundingan langsung dengan Presiden Rusia Vladimir Putin.
Karena itu, Zelensky bersikeras ingin menggelar pertemuan dalam bentuk apa pun dengan Putin.
Yerusalem pun disebut Zelensky agar bisa menjadi tempat pembicaraan damai dengan Putin.
Я вважаю, що до кінця цей момент без моєї зустрічі з президентом Російської Федерації у будь-якому форматі.
dan saya telah mengulangnya dan meminta beberapa tahun
Мав декілька років. Я вважаю, що без цієї зустрічі до кінця ви не зрозумієте.
Реально, на що вони готові заради того, щоб зупинити.
Війну і на що вони готові, якщо
Що ми не готові на ті чи інші компроміси.
Akan tetapi, juru bicara Kremlin Dmitry Peskov menegaskan masih terlalu dini untuk membahas pertemuan antara Presiden Rusia dan Ukraina.
Pasalnya, dialog damai antara kedua kubu belum mencapai terobosan yang signifikan.
Для того, чтобы речь могла зайти.
harus membuat kerja di rumah
Двух президентов, нужно сначала.
Сделать домашнюю работу, то есть нужно.
Провести и согласовать результаты.
Переговоров. Пока существенно.
Какого-то продвижения не обеспечен. Пока говорить о
tidak dapat memenuhi pertemuan antara presiden rusia dan ukraina maksudnya harus membuat kerja di rumah

Merespon ultimatum Rusia menuntut penyerahan kota Mariupol, Presiden Zelensky mengatakan.
Tidak dapat memenuhi ultimatum Rusia lantaran setiap kompromi yang disepakati dengan Rusia untuk mengakhiri perang.
Perlu dipilih Ukraina dalam sebuah referendum.
Sementara sejak invasi 24 Februari lalu, serangkaian pembicaraan tingkat pejabat tinggi Rusia-Ukraina telah berlangsung.
Namun sejauh ini, negosiasi belum menemukan jalan tengah guna menghentikan peperangan.
Kota-kota strategis di Ukraina pun terus dibombardir jet Rusia.
Tidak hanya itu, menurut laporan PBB, korban tewas akibat agresi Rusia nyaris 850 orang.
Dan warga yang mengungsi sudah melampaui 3,3 juta jiwa.